Jasad pelaku penyerangan 7 siswa Sekolah Dasar Negeri 1 Seba, Sabu Barat, Kabupaten Sabu Raijua, Nusa Tenggara Timur, Negeri 1 Seba dievakuasi polisi ke Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Jenazahnya disemayamkan di kamar mayat RS Bhayangkara Rabu pagi tadi.
Jenazah Irwansyah, pelaku penyerangan 7 siswa Sekolah Dasar Negeri 1 Seba, Sabu Barat, Kabupaten Sabu Raijua, Nusa Tenggara Timur, Rabu pagi tadi.
Dievakuasi ke Rumah Sakit Bhayangkara Kupang dari Pulau Sabu menggunakan kapal cepat pengangkut pasukan tambahan.
Polisi sudah melakukan otopsi terhadap jenazah pelaku.
Hingga saat ini pihak kepolisian masih belum bisa memulangkan jenazah pelaku karena masih mencari alamat keluarga pelaku.
Untuk rencana pemulangan kita masih lihat terkait dengan untuk keluarga yang ada.
Masih kami cari informasinya tentang keberadaan keluarganya.
Sehingga dapat kita lakukan koordinasi apakah kita pulangkan yang bersangkutan ini langsung ke keluarganya dan di mana posisinya.